Banyak bicara kamu, Mak Lampir.
Di sini saya bertemu dengan Lindu Aji.
Mungkin dia sedang mencari Farida.
Yang dibawa Sembara jadi-jadian.
Dan Basir jadi-jadian.
Kamu tunggu di sini saja bersama Basir.
Aku takut nanti kamu kelelahan.
Perjalanan masih jauh.
Lama sekali Sembara.
Kamu jangan memikirkan Sembara terus.
Karena dia bukan siapa-siapa kamu.
Kenapa kamu berbicara seperti itu, Sir?
Sembara kan sahabatmu.
Kan ada aku di sini.
Jadi kamu ndak usah khawatir.
Kamu semakin lama semakin cantik.
Bagaimana, kamu sudah menemukan jalannya?
Tapi aku menemukan sebuah tempat.
Kenapa kita tidak langsung mencari jalan pulang?
aku tidak bermaksud membentakmu
jangan mencari jalan pulang
jangan mencari jalan pulang
Maaf Farida, aku.
jangan mencari jalan pulang
Membentakmu.
Mungkin aku cuma kelelahan.
Lebih baik sekarang kita istirahat di rumah itu.
Setelah itu kita cari jalan pulang.
Maaf, maaf.
Cepat bangun.

Lindu Aji, seranganmu berbahaya. Itu bisa membunuhku. Aku memang mau membunuhmu, Mak Lampir.
Apa? Kenapa kamu menyebut Mak Lampir? Apa kamu masih waras? Aku manusia. Aku masih waras. Kamu
Manusia setan yang tidak waras. Matilah kau, Mak Lampir. Iya. Lindu Aji, tahan. Kenapa kamu menyebut
Mak Lampir, dengarkan dulu penjelasanku. Cukup sekali kau menipuku, Mak Lampir. Sekarang kau
Tidak bisa mengelabui mataku lagi. Lindu Aji, tunggu. Dengarkan dulu.
Penjelasanku. Aku tidak perlu penjelasanmu lagi, Malampir. Sekarang juga aku kirim kau ke neraka.
Lindu Aji, kamu membahayakan nyawaku. Hentikan. Kamu salah paham. Jangan banyak bicara kamu.
Di sini saya bertemu dengan Lindu Aji. Mungkin dia sedang mencari Farida.
Dibawa Sembara jadi-jadian dan Basir jadi-jadian.
Panglima, kamu mengejutkanku. Maafkan aku, Nyai. Lebih baik kalian pergi ke hutan Waru. Lindu Aji.
Sekarang sedang bertarung nyawa dengan Sembara. Sembara jadi-jadian atau Sembara asli? Sembara.
Asli, Nyai. Lindu Aji mau membunuhnya. Dia mengira kalau itu jelmaan Mak Lampir. Celaka.
Biar aku yang membunuh Mak Lampir ini.
Jangan, kamu keliru Lindu Aji. Dia bukan Mak Lampir. Yang kamu hadapi itu benar-benar Sembara asli.
Benar kamu Sembara asli, bukan Mak Lampir yang menjelma menjadi Sembara. Aku sudah bilang dari
Tadi, Aji. Aku bukan Mak Lampir. Aku Sembara, sahabatmu. Masya Allah, Sembara. Aku minta maaf. Aku benar-benar
Minta maaf, aku tidak maksud untuk menyerangmu, Bara. Sekarang sudah jelas, Farida dibawa oleh Mak Lampir.
Aku akan mencari Mak Lampir.
Ke mana dia? Siapa Bara? Orang yang bersamamu tadi? Iya, Sarkali. Dia yang mencuri cemeti Amarasuli. Kalau
Begitu, kamu lanjutkan mengejar Mak Lampir. Biar aku yang mengejar Sarkali. Tidak perlu.
Kalau kalian hanya mencari Cemeti Amarasuli, aku bisa membantu kalian.
Sekarang kalian cepat mengambil kembali cemeti Amarasuli.
Sebelum Sarkali memindahkan ke tempat yang lain.
Terima kasih, Wabayo.
Aji, aku duluan.
Aku juga permisi. Masih ada tugas yang lain.
Sekarang aku harus memindahkan.
Cambuk wasiat itu.
Sebelum Sembara tahu.